Selamat siang Rizky, betul sekali saat ini saya sudah berada di wisata terpadu Taman Impian Jaya Ancol.
Tepatnya di Jakarta Utara.
Dan memang kalau kita bahas ya, tanggal 20 Agustus kemarin merupakan tanggal perayaan hari tanggal 1 Muharram.
Kemudian juga hari Jumat adalah cuti bersama.
Sehingga ini merupakan long weekend seperti itu mulai dari hari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu.
Dan memang Taman Impian Jaya Ancol ini menjadi salah satu pilihan wisata kota Jakarta.
Untuk masyarakat yang memang mau berlibur dan memilih untuk di Jakarta untuk melakukan wisata dan juga rekreasi.
Namun kalau dipaparkan datanya, Rizky, berdasarkan data yang kami dapat dari pengelola Taman Impian Jaya Ancol.
Dilihat dari mulai tanggal 20 di hari pertama libur kemarin, 20 Agustus atau Muharram.
Tepatnya itu sudah ada pengunjung yang masuk sekitar 8.399 pengunjung.
Kemudian di hari Jumatnya di tanggal 21 itu terdapat 6.601 pengunjung.
Dan hari ini sendiri masih di-compile.
Datanya seperti itu, Rizky.
Namun kalau kita analisa dibandingkan dengan hari-hari biasanya, justru ini menurun.
Karena ini termasuk weekend seperti itu ataupun long weekend.
Tetapi untuk jumlah pengunjungnya sendiri menurun.
Karena memang kalau di weekdays biasa saja selama masa PSBB transisi ini,
Itu ada terdapat 7.000 sampai 8.000.
Kemudian untuk weekend biasanya itu mencapai 12.
Namun untuk long weekend ini memang di kisaran 8.000 di tanggal 20 dan juga di kisaran 6.000 di tanggal 21.
Karena memang kalau kita lihat.
Dan bandingkan juga mungkin beberapa masyarakat Jakarta ini memanfaatkan hari liburnya.
Untuk berekreasi dan wisata bukan di kota Jakarta saja, tetapi juga di kawasan Puncak Bogor seperti itu.
Dan dapat saya informasikan juga bahwa tadi berdasarkan pantauan kami,
Aktivitas kegiatan pengunjung di sini cukup banyak dan memang dikatakan yang terbaru di sini.
Karena memang musimnya PSBB dan berkaitan dengan kesehatan.
Jadi banyak sekali masyarakat ataupun pengunjung yang melakukan aktivitas olahraga bersepeda.
dan dikaitkan dengan kesehatan
Memang oleh pihak pengelola dari Taman Impian Jaya Ancol.
Ini salah satu hal baru yang dilakukan para pengunjung yang biasanya mungkin hanya senam.
Kemudian juga jogging, rekreasi di pinggir pantai seperti itu.
Ini jadi salah satu hal baru.
Kemudian juga dapat saya paparkan juga beberapa tempat di sini tidak semuanya dibuka.
Mengingat protokol kesehatan.
Jadi seperti Pantai Lagun yang memang biasanya dipenuhi masyarakat dengan berekreasi berenang bersama.
Di pinggiran pantai, tetapi ini ditiadakan begitu, Rizky.
Kemudian juga untuk Atlantis.
Sendiri pun ditutup, tidak boleh untuk ada aktivitas olahraga berenang.
Kemudian juga di belakang saya di Dufan sendiri pun dibatasi untuk wahana-wahananya.
Jadi biasanya ada 33 wahana yang beroperasi, ini hanya ada sekitar 15 wahana yang beroperasi.
Untuk protokol kesehatannya sendiri bisa saya jelaskan memang sudah sesuai standar.
Boleh masuk pengecekan suhu tidak boleh lebih dari 37,3 derajat Celcius.
Bahkan dikatakan bahwa jika rombongannya itu bersama dengan orang yang lebih dari 37,3 derajat Celcius.
Tidak diperbolehkan masuk, kemudian juga protokol standar wajib menggunakan masker.
Kemudian pembelian tiket pun diwajibkan melalui online.
Jadi tidak harus H-1, bisa hari ini, tetapi harus menggunakan online.
Kemudian juga pengunjung diperkenankan untuk membawa alat makan sendiri.
Sehingga jika ada bawa makanan bisa menggunakan alat-alat sendiri.
Karena memang pedagang asongan pun belum diizinkan beroperasi oleh para pengelola yang ada di sini.
Dan juga menariknya di sini juga dibatasi untuk jumlah.
Pengunjung sebenarnya 50%, tetapi memang ini tidak mencapai ya.
Jadi dikatakan bahwa biasanya sebelum PSBB, Rizky,
Ini tuh para pengunjung keseluruhan Taman Impian Jaya Ancol bisa mencapai 40 ribu.
Jadi harusnya tidak boleh mencapai 50.000, tetapi itu memang tidak masalah.
Karena memang masih sedikit jumlah pengunjung yang masuk.
Kemudian juga yang boleh masuk Dufan di sini harus ber-KTP DKI Jakarta.
Masuk ke Taman Impian Jaya Ancol maksud saya harus ber-KTP DKI Jakarta.
Kemudian juga harus berumur lebih dari 9 tahun dan di bawah 60 tahun tidak boleh yang sedang mengandung.
Namun tadi berdasarkan pantauan kami memang jarang sekali kami temui anak kecil yang memang di bawah 9 tahun. Tapi
Tapi tetap saja tadi kita batasi ada sedikit kelengahan gitu.
Mungkin ada sekitar anak umur 5 atau sampai 7 tahun yang memang berkeliaran di daerah pantai.
Jadi kalau bisa saya informasikan untuk protokol kesehatan sendiri memang sudah dibuat, diselenggarakan oleh pihak pengelola.
Namun untuk masyarakatnya sendiri, untuk pengunjungnya sendiri.
Physical distancing terkadang masih tidak dilakukan dengan baik.
Kemudian juga memang tadi masih ada kecolongan salah satu anak saya temui yang memang di bawah 9 tahun. Rizky.
Oke, baik Sandra. Jadi kalau memang di Ancol ini masih terpantau relatif sepi.
Kalau di lokasi yang berikutnya ini sepertinya masih padat, masih ramai.
Walaupun macet juga ini masih menjadi salah satu lokasi favorit warga Jakarta dan sekitarnya. Kita